Badan Pusat Statistik segera mengumumkan kinerja ekspor impor Indonesia periode bulan April 2024.
Kepala Ekonom Bank Permata Joshua Pardede memproyeksi
Pada bulan keempat tahun 2021.
Neraca dagang Indonesia masih mengalami surplus di kisaran 3,34 miliar dolar Amerika.
Atau sekitar 49,27 triliun rupiah.
Ekspor bulan April diperkirakan terkontraksi atau turun 8,9%.
Dan impor juga diproyeksi mengalami penurunan sebesar 12,2%.
Apabila dibandingkan bulan Maret 2023 atau month to month.
Penurunan ataupun kinerja dari ekspor dan impor tersebut.
Dipengaruhi juga oleh masa kerja, perdagangan, dan juga perekonomian.
Yang lebih pendek dibandingkan bulan-bulan sebelumnya.
Sejalan dengan perayaan Idul Fitri.
Dan juga cuti bersama.
Hal itu mengindikasikan adanya penurunan impor dan ekspor.
Secara bulanan pada bulan April yang lalu.
Namun demikian secara tahunan
Ekspor diperkirakan akan mengalami kontraksi 21,6%.
Dan impor diperkirakan mengalami kontraksi 8,5% year on year.
Joshua menambahkan secara keseluruhan.
Di bulan April ini, kinerja ekspor Indonesia diperkirakan masih bagus.
Hal ini ditopang harga komoditas minyak sawit atau CPO.
Yang masih mengalami kenaikan sekitar 2,3%.
Di level 950 dolar Amerika Serikat per ton.
Adapun komoditas andalan ekspor Indonesia selanjutnya yaitu batu bara.
Masih mengalami kenaikan sekitar 7%.
Di angka 161,9 dolar Amerika per ton.
Namun, di sisi volume ekspor, Joshua melihat akan terjadi penurunan.
Akibat turunnya aktivitas manufaktur di mitra dagang utama.
Indonesia seperti Amerika Serikat, Eropa, dan mitra dagang utama lainnya.
Surplus neraca dagang April 2023 ini lebih kecil.
Dari Maret 2023 yang mencapai 2,9 miliar dolar Amerika.
Atau sekitar 42,78 triliun rupiah.
Namun kami melihat bahwa tendensinya akan semakin mengecil begitu.
Bahkan di bawah 2 miliar US dollar begitu.
Nah, ini diperburuk pertama bahwa defisit untuk migas akan semakin besar.
Meskipun ditolong oleh non migas yang kami yakin juga.
Mulai turun di bawah 4 miliar US dollar surplusnya.
Tauhid menjelaskan, tren mengecilnya surplus neraca dagang Indonesia.
Dipicu melemahnya permintaan komoditas Indonesia.
Sebagai akibat resesi dan rendahnya pertumbuhan ekonomi Amerika Serikat.
India.
Dan Malaysia sebagai mitra dagang Indonesia.
Adapun faktor penekan surplus neraca dagang lainnya,
Adalah turunnya harga komoditas dunia.
Seperti minyak sawit, batu bara, dan migas.
Sebagai andalan ekspor nasional.
Sebagai informasi, berdasarkan data Badan Pusat Statistik atau BPS,
Neraca dagang Indonesia tercatat surplus.
Selama 35 bulan berturut-turut pada Maret 2023 lalu.
Surplus Maret tersebut tercatat sebesar 2,9 miliar dolar Amerika Serikat.
Atau lebih kecil dari surplus Februari.
Sebesar 5,46 miliar dolar Amerika Serikat.
Tim Liputan CNN Indonesia.